Warga wilayah Rafah kini mulai mengungsi menyusul ancaman Israel untuk melakukan serangan secara besar-besaran di kota Rafah.
Nampak warga di selatan Rafah mulai pergi meninggalkan kediaman mereka dengan membawa barang berharga mereka.
Mereka menggunakan mobil pribadi, kendaraan umum hingga berjalan kaki.
Hal ini dilakukan menyusul keluarnya selebaran yang informasi yang beredar mengenai militer Israel.
Akan melakukan agresi mengejar kelompok Hamas di Rafah.
Ini bukan kali pertama warga Rafah mengungsi.
Total sudah 3 hingga 4 kali mereka meninggalkan kediaman mereka karena informasi serangan Israel di sekitar kediaman mereka.